Oke, pertandingan sudah selesai, saatnya kembali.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
Tapi Mbak Bibi sebelumnya pernah ada kejadian seperti ini tidak sih?
Ingin bertanya, bagaimana rasanya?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
Garam yang berada di awan akan mengakibatkan awan menjadi kerdil dan tidak optimal pertumbuhannya.
Oh, jadi warnanya kalau bir pletok tuh lebih merah gitu ya, karena pakai kayu secang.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
Usaha sate ini Pak, sebagai penjual sate sendiri.
Nah, itu kan kita menanjakan dari segi kualitas, segi rasa sudah masuk semua ke konsumen.